Jadi warga atas inisiatif sendiri mengadakan gotong royong dengan cara manual.
Bisalah menanggulangi sementara akibat efek jalan yang berlubang ini. Selama ini seperti apa Pak jalan di sini Pak? Kalau selama ini ya cukup parah kondisinya dan ya.
Cuma ditempelin sama bata bekas.
Kalau untuk dananya sendiri ini Pak, dari mana Pak?
Belum ada campur tangan dari pemerintah, Pak?